Jadi dari anak-anak seperti ini yang sepertinya sederhana ya, hanya bermain bola di lapangan di dekat rumah mereka.
Tetapi justru dari mereka lah mungkin akan ada potensi-potensi juara dari olahraga di Indonesia.
Dan seperti kisah dari Pinrang di Sulawesi, ada seorang pelatih yang rela untuk melatih walaupun tidak dengan gaji yang besar, tetapi untuk memunculkan juara-juara hebat di Indonesia.
Setiap sore selepas sholat asar, Ihwal Irwan bergegas menuju ke lapangan Fuleko.
Di lapangan yang terletak di Kabupaten Pinrang, Sulawesi Selatan ini, puluhan anak sudah menunggunya.
Ada sekitar 60 anak berusia 10 hingga 12 tahun yang menjadi muridnya.
Ihwal memang menjadi pelatih di sekolah sepak bola atau SSB Benur Kita. Jangan membayangkan ini.
Sebuah sekolah sepak bola mahal seperti di kota-kota besar. Sekolah sepak bola Benur Kita hanya mengandalkan
Iuran bulanan peserta yang tak seberapa besar. Namun mimpinya.
Tetap sama, ingin menghasilkan talenta pemain sepak.
Bola yang mumpuni di masa depan.
Melatih anak-anak bermain sepak bola.
Ihwal dibantu oleh dua orang asisten pelatih.
Sebagai pelatih kepala, Ihwal digaji Rp1 juta per bulan. Jumlah siswa di database sekitar 60. Sekarang ini anak-anak lagi.
Uji tanding sama SSB dari Kecamatan terdekat. Oh. Pelatihan 3 kali.
Dengan penghasilan yang terbatas itu, Ihwal berusaha mencukupi kebutuhan keluarganya.
Apalagi dua orang anaknya masih.
Anak pertamanya Muhammad Alaza baru berusia 10 tahun.
Sedangkan anak bungsunya, Almairah, berusia 3 tahun.
Ihwal dan istrinya sampai saat ini juga masih tinggal menumpang di rumah orang tuanya.
Di Jalan Seroja, Kelurahan Pacongan, Kecamatan Paleteang, Kabupaten Pinrang.
Di situ mereka mendirikan ruangan kecil di kolong rumah.
Sang istri Rosita dulu sempat bekerja.
Namun berhenti dan memilih menjadi ibu rumah tangga dan mengasuh anak-anaknya. Dulunya sih untuk menghidupi keluarga ya laundry, tapi sekarang sudah stop dulu karena lagi mengurus si bocah. Yang ini, mau sepatu kena. Agak mendingan mi. Ya, agak mendingan mi toh. Untuk menambah penghasilannya, Ihwal kadang menerima panggilan untuk menjadi
dulunya sih untuk menghidupi keluarga ya laundry

Mencetak puluhan pemain sepak bola usia dini yang mahir bermain bola hingga berlaga di event Pro Elite U16 dan U19. Beberapa anak asuhnya juga telah dipanggil oleh klub-klub besar di level provinsi. Sulitnya kita berlatih memang butuh kesabaran untuk membina usia-usia dini karena karakter anak-anak usia dini dia masih labil. Terlanjur mencintai sepak bola, Ihwal bertekad akan bekerja sekuat-kuatnya untuk memajukan sepak bola. Dari sebuah lapangan kecil di Pinrang, dengan alat yang serba